Ya, kita masuk dulu ke informasi yang pertama.
Terobos razia pengemudi sebuah minibus di Gowa, Sulawesi Selatan.
Nekat menabrak polisi lalu lintas yang berusaha menahannya.
Ada lagi nih fakta yang bikin kita geleng-geleng kepala sekaligus menyayangkan.
Belakangan diketahui sang pengemudi adalah oknum TNI.
Razia balapan liar yang digelar aparat kepolisian di Desa Pattallassang,
Kecamatan Pattallassang, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Mengakibatkan seorang petugas Polantas menjadi korban.
Peristiwa yang terjadi pada Minggu pagi ini bermula saat aparat kepolisian
Menggelar razia balapan liar yang kerap terjadi di sekitar lokasi.
Saat itu sebuah minibus yang dikendarai oleh oknum TNI Prada IC.
Melaju dengan kecepatan tinggi dan nekat menerobos barikade polisi.
Briptu Saifullah yang tepat berada di depan minibus.
Berusaha menghindar dengan cara melompat ke atas minibus.
Ia harus bergelantungan di atas minibus sejauh 1 km.
Sebelum akhirnya terjatuh.
Pada saat kita melakukan operasi, kita mencoba untuk memberhentikan dan memfilter setiap orang.
Dengan menyampaikan himbauan kepolisian agar berada pada posisi yang menepi.
Untuk kita lakukan cross check surat-surat yang dimiliki oleh mereka.
Tapi kendaraan ini ternyata melaju dengan cepat, tidak mau berhenti.
Bahkan mencoba untuk menerobos barikade dari kepolisian.
Dan satu anggota kita ditabrak oleh yang bersangkutan.
Bribtu Saifullah kini dirawat.
Rumah Sakit Bhayangkara Polri Makassar.
Sementara Prada IC kini ditahan Denpom Goa.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.